Pilkada serentak tinggal menghitung hari menjelang pesta demokrasi itu.
Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal TNI Andika Perkasa mengingatkan
Agar prajuritnya tetap netral.
Ia meminta siapa pun melapor langsung kepada dirinya jika ada indikasi ketidaknetralan prajurit TNI.
Angkatan Darat dalam ajang pilkada.
Pilkada ini TNI AD harus netral.
Karena memang itu, oh iya, karena memang itu apa ya, amanat undang-undang.
Dan udah semuanya juga sudah mengingatkan.
Dan kami pun tidak punya ambisi apa pun juga untuk tidak netral.
Dan justru saya balik sekarang.
Kami butuh bantuan rekan-rekan semua.
Apabila ada yang tidak netral, saya dilapori.
Supaya Pak, supaya saya juga bisa segera sebelum terlambat nih.
Ada tanda-tanda sekecil apa pun, saya butuh bantuan.
Saya tidak akan protektif lah.
Melindungi nggak perlu.